Masih di sektor transportasi, stasiun kereta rel listrik Komuter Line Cisauk, Tangerang Selatan resmi beroperasi.
Setelah uji coba sejak 25 Desember 2018 lalu, kini kawasan utama stasiun sudah dapat digunakan calon pembeli.
Mulai 1 Februari 2019, stasiun KRL Komuter Line Cisauk, Tangerang Selatan resmi beroperasi penuh.
Stasiun yang berada dalam lintasan KRL Tanah Abang Rangkas Bitung ini.
Dilengkapi dengan berbagai fasilitas penunjang kenyamanan calon penumpang.
Serta lintasan menuju terminal intermoda di kawasan sekitar Tangerang.
Pihak pengelola stasiun berharap masyarakat makin gencar menggunakan kendaraan umum.
Setelah dimudahkan dengan integrasi sistem transportasi.
Sementara beberapa penumpang mengapresiasi stasiun baru.
Namun akses menuju stasiun dinilai masih perlu perbaikan.
Bangunannya lebih luas.
Dan ada integrasi.
Dengan pasar modern dan terminal moda, ya menggunakan stack hybrid.
Untuk di stasiun ini.
Nanti rencana ke depannya di sisi selatan ini akan dibangun TOD.
Rusunami dan Anami.
Kemudian di sebelahnya juga nanti ada apartemen milik Serpong Garden.
Jadi ya ke depannya itu nanti semua terintegrasi dengan stasiun.
Stasiunnya udah bagus.
Dibanding yang lama yang masih tradisional ya.
Terus fasilitasnya juga bisa akses ke mana mananya lebih.
Lebih bagus, lebih mudah.
Kalau fasilitas di dalam sih udah lebih bagus dari yang lama, lebih nyaman juga.
Tapi waktu akses jalan orang jalan dari jalan raya masuk.
Itu pedestriannya masih kurang ini ya, memadai ya.
Kurang dirapihin gitu.
Karena kita justru jalan di aspal tempat mobil lewat.